Untuk menjamin keamanan data partai politik yang nanti masuk dalam sistem informasi partai politik atau SIPOL.
KPU membuat strategi pengamanan berlapis.
Yaitu dengan membuat sistem pencadangan seluruh data parpol yang ada dalam Sipol.
Selain itu, dalam pelaksanaannya, Sipol dikawal oleh satuan tugas.
Yang bekerjasama dengan berbagai lembaga seperti Badan Siber dan Sandi Negara hingga kepolisian.
Komisioner KPU Idam Holik menyatakan.
Sipol yang digunakan untuk pemilu 2024 sudah mendapatkan pengembangan keamanan hasil evaluasi pemilu 2019. Aplikasi Sipol ini memang kita rancang ini jauh lebih aman dalam artian data-data yang sudah diinput.
Sudah kita antisipasi apabila memang ada kondisi crash ataupun ada serangan atau ada upaya-upaya mengganggu, kita penyimpanan data dua lapis. Ketahui bahwa akibat Hingga Senin, Komisi Pemilihan Umum mencatat sebanyak 22 partai politik telah memiliki sipol. angkatan.
Tujuh di antaranya adalah parpol peserta pemilu 2019 yang melampaui parliamentary threshold.
5 parpol peserta pemilu 2019 yang tidak melampaui parliamentary threshold, serta 10 partai baru.
Beberapa partai yang belum mengaktifkan akun Sipol di antaranya adalah PKB dan PAN.
KPU menyatakan telah mengirim surat terkait aktivasi akun Sipol kepada 75 partai politik.
Yang memiliki badan hukum berdasarkan surat Kemenkumham.
Sistem Informasi Partai Politik atau SIPOL adalah seperangkat sistem untuk mendukung pendaftaran.
Dan verifikasi terhadap pemenuhan persyaratan calon peserta pemilu.
Jelang pemilu 2024, pendaftaran partai politik melalui Sipol akan dibuka pada tanggal 1 hingga 14 Agustus 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.